Terhubung dengan Komisioner KPK Laode M. Syarif melalui sambungan telepon.
Selamat malam Pak Laude.
Ya, apa pertimbangan KPK, Pak Laode, sehingga hari ini
Halo, selamat malam.
Ya, selamat malam Pak Laode.
Apa pertimbangan KPK sehingga hari ini yang disebut-sebut sebagai Jumat Keramat ini akhirnya terjadi?
Idrus Marham mengenakan rompi oranye ditahan oleh KPK.
Sebagaimana telah dikemukakan beberapa saat waktu itu setelah tertangkap tangannya Ibu Eni Saragih.
Dicurigai atau ditengarai ada keterlibatan beberapa pihak.
Salah satunya Pak IM yang hari ini ditahan.
Pada waktu itu memang.
Kelihatannya keterlibatan beliau itu cukup nyata, tetapi KPK tidak mau gegabah.
Untuk menentukan status beliau.
Maka oleh karena itu dilakukan beberapa pemeriksaan saksi yang lain.
Dan dikonfirmasi dengan beberapa pihak sehingga KPK menjadi yakin.
Dan akhirnya menetapkan beliau sebagai tersangka waktu itu.
Minggu yang lalu.
Hari ini setelah diperiksa lagi.
Setelah diperiksa lagi dan hasil pemeriksaannya jelas bahwa beliau tersangka sehingga langsung ditahan.
Apa materi pemeriksaan kemudian yang dilakukan hari ini?
Apakah memang ada unsur-unsur yang akhirnya menguatkan terhadap tersangka Idrus Marham?
Iya, jadi setelah dikonfirmasi dan diperiksa beliau.
Kan beliau pernah diperiksa beberapa kali.
Hari ini diperiksa sebagai tersangka dan hasil pemeriksaan hari ini adalah sangat positif.
Dan untuk memperlancar penyidikan selanjutnya maka diputuskan untuk ditahan.
Dan tentunya juga ini untuk kepentingan dari tersangka agar prosesnya bisa segera selesai.
Agar segera dilimpahkan.
Baik, Pak Laude, seberapa penting sebetulnya peran Idrus Marham dalam kasus korupsi yang menjeratnya?
Kasus korupsi PLTU Riau I ini.
Ya, setelah diteliti dan dipelajari dengan seksama oleh penyelidik dan penyidik di KPK.
Korupsi yang melibatkan.
Ibu Eni, dan itu adalah dikerjakan bersama-sama dengan beliau.
Sehingga ada pengetahuan yang cukup, ada peran yang signifikan.
Sehingga diputuskan untuk ditahan.
Pak Laode, rencananya Idrus akan ditahan di gedung tahanan KPK.
Ini rencananya penahanan Idrus Marham ini akan seperti apa?
Nah, seperti biasa, kan bukan cuma beliau.
Seperti biasa setelah dinyatakan tersangka dan semuanya cukup, buktinya cukup, maka kita tahan.
Alasan untuk ditahan itu sebenarnya hanya satu.
Yaitu untuk mempercepat.
Karena kalau sudah di KPK gampang untuk diperiksa.
Sehingga biasanya kami ingin lebih efektif dan efisien.
Seperti itu aja.
Baik, Pak Laode.
Kita tahu kemarin atau beberapa hari yang lalu ada pemeriksaan.
Novanto dan juga anaknya.
Apakah benar ini kemudian yang menguatkan status Idrus sebagai tersangka?
Diperiksanya beliau waktu itu juga karena ditengarai.
Atau kami mendapatkan informasi-informasi awal.
Bahwa Pak Setya Novanto waktu itu juga mengetahui tentang proses pembicaraan kasus ini.
Oleh karena itu.
Untuk memperkuat keyakinan dari penyidik-penyidik KPK.
Maka mengundang beberapa pihak yang lain.
Iya, mungkin bisa dielaborasi lebih jauh lagi.
Bagaimana sebetulnya keterkaitan keduanya dengan kasus ini?
Ya, saya tidak bisa menjelaskan secara rinci.
Tapi saya bisa menegaskan di sini bahwa.
Pak Setya Novanto, Pak Idrus Marham.
Ibu Eni Saragi mengetahui secara persis kasus ini.
Dan itu juga diakui oleh si pemberi, Pak Johannes Kocok.
Baik, Pak Laude, ada pernyataan juga dari tersangka Eni.
Bahwa ia hanya menjalankan perintah partai.
Apakah benar kemudian aliran dana ini mengalir ke Munaslub Partai Golkar?
Ya, itu merupakan bagian dari materi.
Penyelidikan dan penyidikan.
Sehingga saya tidak bisa menjelaskannya sekarang.
Baik, Pak Laude terakhir.
Sudah ada tiga tersangka.
Ada Eni, kemudian ada Johannes B. Koco.
Dan juga Idrus Marham.
Apakah ada kemungkinan tersangka baru dalam waktu dekat?
Ya, seperti biasa saya tidak pernah mengatakan kemungkinan-kemungkinan orang lain ya.
Tergantunglah nanti kita lihat.
Perkembangan kasus ini.
Baiklah Pak Laode M. Syarif.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News. Selamat malam.